Kementerian Keuangan menyiapkan dana 1 triliun rupiah untuk dana kesiapsiagaan dan edukasi kepada masyarakat terhadap ancaman COVID-19.
Menteri Keuangan Sri Mulyani menjelaskan, dana itu bisa digunakan rumah sakit ataupun Kementerian Kesehatan sejak mendeteksi virus corona, manajemen klinik, pemeriksaan laboratorium, dan komunikasi resiko.
Sri Mulyani menjelaskan, pemerintah saat ini juga telah membentuk Public Health Emergency Operation Center sebagai pusat pengendalian yang beroperasi 24 jam.
Dan juga menetapkan Laboratorium Puslitbang Biomedis dan Teknologi Dasar Kesehatan sebagai pusat pemeriksaan spesimen.
Kebutuhan anggaran untuk melakukan tracing terhadap orang-orang yang melakukan kontak langsung, koordinasi pemerintah pusat dan daerah di dalam penanganan. Pasti.
di dalam penelitian
Sementara itu, Komisi 9 DPR RI menyerahkan buku tentang penanganan virus corona di Wuhan, Tiongkok kepada Menteri Kesehatan Terawan Agus Putranto di Rumah Sakit Persahabatan Jakarta Timur pada hari Sabtu. Juga untuk melalui penanganan corona ini dengan baik. Saya serahkan dulu pada Pak Menkes, baru Pak Menkes bisa menyampaikan catatan yang
Melki Lakalena menyatakan buku tersebut ia dapatkan dari otoritas kesehatan Tiongkok.
Yang dilalui oleh China di Wuhan, bagaimana mereka mendiagnosa, mencegah, dan juga sampai pada menangani.
Pasien-pasien yang puluhan ribu orang itu.
Melki Lakalena menambahkan, pemerintah perlu mempertimbangkan usulan lockdown untuk menangkal penyebaran virus corona.
Namun demikian, DPR juga memberi kesempatan gugus tugas penanganan corona yang baru saja dibentuk Presiden Joko Widodo untuk bekerja.
Tim Liputan CNN Indonesia.